Jogja International Hospital (JIH) membenarkan ada pasien berusia 4 tahun asal Shanghai, Tiongkok.
Yang masuk UGD dan memiliki gejala mirip pasien terjangkit virus corona.
Sebelumnya, sebuah foto yang diduga hasil pemeriksaan laboratorium terhadap pasien beredar viral di media sosial.
Namun manajemen JIH membantah foto yang beredar di media sosial itu merupakan hasil laboratorium.
Melainkan hanya catatan berisi keluhan pasien kepada dokter.
JIH kemudian merujuk agar pasien dirawat di Rumah Sakit Sarjito yang memiliki peralatan.
Serta ruang isolasi khusus untuk mengantisipasi wabah corona.
Tersebut memang kami informasikan memang betul kami menerima pasien pada tanggal 28 jam 8 lebih lah begitu di UGD, bahwa pasien tersebut dengan mengeluhkan demam dan diduga sesak nafas itu diduga mengarah ke sana seperti itu.
Nah, untuk prosedur sesuai prosedur rumah sakit, pasien tersebut kita rujuk kepada rumah sakit lain yang lebih kompeten.
Untuk mendapatkan kepastian diagnosa.
Setelah diperiksa intensif, Rumah Sakit Sardjito Yogyakarta menegaskan bahwa pasien yang bersangkutan
Hanya menderita flu biasa dan negatif terjangkit virus corona.
Pasien yang dirawat di kita.
Ini sifatnya adalah rujukan.
Kemudian kami nyatakan pasien ini belum menunjukkan tanda-tanda adanya coronavirus.
Jadi pasien ini masih dalam kategori penanganan biasa.
Walaupun memang kita tempatkan di ruang isolasi, tapi ini penanganan biasa.
Bukan standar untuk coronavirus.
Hingga Rabu malam, manajemen rumah sakit menegaskan belum ada satupun pasien yang positif terjangkit virus corona.
Yang dirawat di Rumah Sakit Dr. Sarjito, Yogyakarta.